Ya udah jangan bete kayak begitu, sorry.
Tadi tuh gue tiba-tiba bete.
Bete banget, makanya gue tutup laptop lu.
Gue ajak cabut dari situ.
Parah banget lu, padahal kan dikit lagi tadi kelar.
Ya intinya kan.
Gue udah minta maaf, gue udah jelasin semuanya.
Kelarin semua tugas itu, lu cari tau siapa.
Udah ngebobol akun Roy itu aja kok.
Lagian lu masalah cintanya ribet banget sih.
Gue tuh kalau mengenai perasaan.
Gue kan lagi berusaha untuk move on.
Makanya tadi gue langsung cabut dari situ.
Oh udah, serah lu deh.
Gue gak mau ikut campur urusan lu.
Yaudah gini aja nggak, gue kayaknya ngerjainnya di rumah gue aja.
Lagian kan gue udah tahu emailnya.
Dan kalau misalnya ada yang gue tanya,
Bener nggak lo kerjain?
Eh, gua kenal udah lama.
Gak ditungguin, lu gak kerjain.
Ambil orderan orang lain.
Gimana nggak kelar-kelar.
Iya, gue kerjain.
Kelarin tuh penting.
Ntar kabarin gue.
Ya. Yaudah kalau gitu gue cabut ya enggak ya.
Ya Allah, mudah-mudahan kelar semuanya.
Ya Allah, bantu Kiki ya Allah.
Kiki udah belajar selama ini.
Besok Kiki ujian masuk perguruan tinggi.
Bantuin Kiki ya Allah.
Supaya Kiki bisa kerjain soalnya.
Pelan-pelan makannya nanti keselak loh.
Oh, kenapa kok buru-buru banget?
Karena aku pengen ke makamnya Nindi.
Iya, soalnya kan 2 hari yang lalu kan memang hujan deras terus kan.
Dan takutnya makamnya Nindi kebanjiran lagi.
Kamu bukannya ngajar hari ini?
Ngajar kok tapi siang.
Al, kamu temenin Andin kan?
Soalnya lagi cuaca kayak begini.
Ya udah mas, kita jalan sekarang kali ya.
Ya Allah, gimana ini?
Kalau makam itu rusak lagi.
Andin pasti suruh gue cepet cepet pindahin makam Nindi.
Iya mas, yaudah kita jalan yuk.
Aku boleh ikut nggak?
Nanti ya sayang ya, nanti boleh ikut.
Cuacanya lagi nggak bagus juga kan.
mas aku pergi dulu ya
ya hati hati jagain andin ya
Pak Martin kok masih belum ngabarin juga.
Kok kamu bengong aja?
Pak Martin yang kemarin itu.
Katanya mau hubungin aku lagi, Ma.
Sampai sekarang nggak ada kabar.
Hpnya malah gak aktif lagi.
Atau ke kantornya.
Siapa tahu ada.
Kata mama. Apa sebaiknya saya datang ke tempat kerjanya Pak Martin aja ya?
Iya, licin banget ya.
Saya takut kamu kepleset, kita pulang aja ya.
Kok pulang sih, kan kita udah sampai sini, Mas.
Lagian kan ada kamu juga kan yang jagain aku.
Makam Nindi pasti akan terkenang lagi seperti sebelumnya.
Hujan semalam lebat banget soalnya.
Andin pasti akan mendesak gue untuk pindahin makam Nindi.
terus gue harus jawab apa
Apa?
Makamnya Nindi tergenang lagi, Mas.
Mas, aku gak bisa, Mas, ngeliat kayak gini terus, Mas.
Sakit, Mas, hati aku.
Udah nanti saya rapiin lagi ya.
Saya buat serapi mungkin.
Tapi aku gak bisa kayak gini terus, Mas.
Tolong pilih makan dia.
Andin.
Aku cuma mau makam ini.

Apa ini saatnya Andin tahu semuanya?
Apa gue bilang aja ke Andin kalau Nindi masih hidup?
Dan dia tetap minta makam ini dibongkar.
Gue gak ada pilihan lain.
Sepertinya Andin benar-benar harus tahu kali ini.